Dan kami juga sudah menghubungi pihak BMKG yang mengatakan bahwa di sejumlah wilayah.
Masih dalam posisi waspada tsunami.
Walaupun ditegaskan kembali oleh BMKG, warga tidak perlu panik dan khawatir atas kondisi ini.
Hanya menjauhi bibir pantai sejauh mungkin berada dari pesisir, kira-kira begitu.
Kami akan mengupdate informasi dengan Nasibul Umam, pihak SAR Purwokerto.
Pak Umam, selamat pagi Pak.
Baik, perkembangan dari Purwokerto seperti apa, Pak?
Oke, nama saya Naibul Umam, saya Ketua Muhammadiyah Disaster Management Center Jawa Tengah.
Kebetulan rumah saya di Purwokerto.
Saya menyampaikan saja ini berdasarkan hasil asesmen sementara.
Ada beberapa informasi.
Yang pertama, ada salah satu rumah warga roboh milik Bapak Kuseri.
Bapak Kusairi, usia 42 tahun, pekerjaan buruh, alamat Desa Kracak.
Desa Kracak RT 06 RW 02, Kecamatan Ajibarang, Kabupaten Banyumas.
Infonya rumah roboh.
Kemudian ada informasi juga yang kami kumpulkan.
Beberapa gedung bangunan Rumah Sakit Siaga Medika di Banyumas.
Itu beberapa titik ada bangunan yang retak dan mengalami kerusakan.
Belum bisa diidentifikasi apakah rusak sedang, rusak berat, atau rusak ringan.
Ternyata ada di beberapa titik lokasi.
Pak Umam, waktu. Kemudian.
Rumah Sakit Margono, pasien pada keluar.
Kemudian belum ada informasi soal kerusakan.
Listrik padam ya.
Kemudian Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Banyumas juga beberapa titik lokasi ada yang retak.
Demikian sementara informasinya.
Kami masih mengumpulkan.
Informasi dan.
Kami akan berikan laporannya nanti pagi jam 06 untuk seluruh Jawa Tengah, Mas.
Pak Umam, kalau boleh tahu waktu kejadian Bapak ada di mana dan bagaimana yang Bapak rasakan kondisinya?
Persis saya ada di rumah karena saya ada di kediaman dengan anak dan istri.
Gempa yang terasa sekitar ya lebih dari 10 detik.
Kami menunggu sampai gempa betul-betul berhenti dan kami baru keluar.
Hanya 10 detik yang dirasakan.
Kurang lebih lah, kalau lihat jam itu lebih dari 10 detik.
Oke, guncangannya cukup keras, Pak?
Beruntun ya. Pertama keras, kemudian agak lamban, kemudian beruntun lagi agak keras.
Demikian beberapa rumah seputaran kami yang ada di Kelurahan Berkoh ini.
Laporan dari warga yang ada di luar.
Ini terasa cukup keras goncangannya, ada beberapa yang berbunyi di atap-atap rumah.
Walaupun di khusus kampung saya ini tidak ada informasi kerusakan. Demikian, Mas.
Baik, kondisi sekarang bagaimana? Warga sudah kembali ke rumahnya masing-masing dan tidak ada pengumpulan massa begitu?
Kalau di tempat kami tidak ada.
Nggak ada ya?
Yang ada informasi dari MDM.
Muhammadiyah Cilacap itu tadi saya tanyakan memang sirine tidak berbunyi di laut.
Tapi warga beberapa sudah mulai berhamburan menuju ke alun-alun Cilacap.
Jarak Cilacap dengan kami cukup jauh. Cilacap ini pinggir laut.
Di selatan ya.
Oh, begitu ada gempa saya langsung kontak Cilacap.
Kemudian teman-teman yang perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat.
Saya sudah menghubungi kawan-kawan di Wanarejo.
Untuk mencari informasi seputaran Pangandaran.
Informasinya masih simpang siur.
Soal Pangandaran sampai saat ini belum ada informasi.
Kemudian yang Kebumen sempat terdengar bunyi sirine tapi tidak jelas sirine dari mana.
Tapi informasi yang sudah masuk ke kami.
Ada dua orang pasien.
Dua orang pasien ini anak-anak.
Yang dibawa ke Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Gombong Kebumen.
Itu karena fraktur.
Fraktur di cruris dan histeria.
Jadi ada dua anak sudah dibawa ke rumah sakit PKU Muhammadiyah Gombong.
Demikian sementara informasinya, Mas. Baik.
Fraktur itu kan karena benturan Pak ya.
Apakah kondisinya mereka tertimpa bangunan atau ada informasi tentang itu?
Kalau yang ada di PKU Muhammadiyah Gombong sudah jelas itu akibat gempa.
Kalau fraktur berarti dia kejatuhan.
Fraktur itu kan patah ya.
Berarti dia kejatuhan benda keras.
Ada kemungkinan tertimpa bangunan, Pak ya?
Kalau informasi barusan masuk ini Kota Pekalongan.
Kota Pekalongan ini sedang kami konfirmasi.
Informasinya ada satu orang warga di Sugihwaras.
Gang 1A Pekalongan Timur, Kota Pekalongan.
Satu orang warga tertimbun tembok rumah yang runtuh.
Kemudian maaf Bang, Sugihwaras Pekalongan Kota ya.
Pekalongan, Pak ya?
Pekalongan itu ada dua, Kabupaten Pekalongan sama Kota Pekalongan.
Ini informasinya Kota Pekalongan. Ya.
Pekalongan itu ada di atas ya kalau gempanya di.
Sudah masuk informasi A1 ini.
Korban atas nama Ibu Aminah usia 88 tahun.
Alamat Sugihwaras RT 02 RT 18, Kecamatan Pekalongan Timur, Kota Pekalongan.
Itu informasi yang masuk.
Kami ini sambil saya cek catatan-catatan.
Asesmen yang sudah masuk.
Masih seperti tadi.
Pak Umam, kalau boleh tahu informasi yang Bapak dapat dari jejaring kawan-kawan di Muhammadiyah, Pak ya?
Di Muhammadiyah Disaster Management Center.
Jadi Lembaga Penanggulangan Bencana Muhammadiyah.
Karena saya ketua MDMC Jawa Tengah.
Barusan saya sudah keluarkan instruksi kepada seluruh teman-teman relawan Muhammadiyah.
Melakukan koordinasi dan menunjuk IC Commander.
Salah satu orang yang.
Yang saat itu sedang standby di daerah masing-masing.
Terus kami minta untuk.
Segera melakukan asesmen.
Nanti pagi jam 6 kami tunggu hasil asesmen.
Sementara ini yang bisa kami.
Pak, kalau boleh tahu Pak,
Itu informasi yang Bapak kumpulkan.
Terkumpul dari pukul 20.
Secara simultan begitu?
Satu persatu muncul.
Informasi yang Bapak sampaikan tadi ini merupakan.
Saya menduga ini dari WA Group.
Kita pakai WA Group.
Teman-teman mengkodifikasi.
Sudah di lokasi.
Memberikan informasi itu?
Mengirim informasi ini ke.
6 WA group untuk Muhammadiyah Jawa Tengah untuk lembaga penanggulangan bencana.
Ini semua memberikan laporan.
Informasinya munculnya bertahap, Pak?
Informasi yang masuk kami kumpulkan, kodifikasi.
Besok pagi jam 6 kami minta mereka membuat laporan singkat.
Situation report untuk hari besok tanggal
Pak Umam, terima kasih atas waktunya bersama kami CNN Indonesia, Pak. Sama-sama ya.
Salam buat kawan-kawan yang bertugas di wilayahnya masing-masing.
beri eyebrow terima kasih long